Akang kenapa sih ngehindar terus dari saya?
Apa Akang menginginkan lagi ada korban?
Cuma karena gara-gara cinta kita nggak pernah bisa bersatu, Kang.
Ingat, Kang, bayi yang ada dalam perut saya ini bayi Akang.
Tapi saya tidak pernah mencintai kamu, Jamila.
Dan kamu harus ingat.
Jangan sampai ada di pikiran kamu untuk.
Ini pasti ada kaitan dengan kematian Pak Husein.
Iya, Wan. Pak Husin.
Pak Husein meninggal karena disantet.
Dan salah satu perempuan itu.
Ini tuduh warga telah melakukannya.
Kalau begitu kita tangkap perempuan itu, San. Ayo.
Heh, anak muda, siapa kalian?
Siapa kami kalian tidak perlu tahu.
Tapi yang harus kalian tahu,
Siapa yang menyakiti Pak Husein di antara kalian?
Apa mau kalian?
Oh, kalau kalian berdua nggak ada yang mengaku.
Itu artinya kalianlah pelakunya.
Hei, kalau berbicara jangan kurang ajar.
Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Sebelum saya marah.
Gue juga bisa marah.
Dan gue gak akan pernah pergi dari sini.
Sebelum menghentikan kejahatan kalian berdua.
Kurang ajar. Iya. Iya.
sebelum menghentikan kejahatan kalian berdua
Iya.
jangan kurang ajar
Astagfirullahaladzim. Nyai.
nyai g seribu pahan nyai
Biar saya yang payungin. Kamu kasihan. Udah, jangan sedih. Ya.
Astagfirullahaladzim. Sani, Sani. Ya udah biarin aja lewat. Asal jangan macem-macem aja dia. Nggak macem-macem gimana?
Itu udah macem-macem, San. Ya udahlah. Malu-maluin tuh anak tuh.
Ngapain lagi tuh orang?
Akang kenapa sih ngehindar terus dari saya?
Apa Akang menginginkan lagi ada korban?
Cuma karena gara-gara cinta kita nggak pernah bisa bersatu, Kang.
Ingat, Kang, bayi yang ada dalam perut saya ini bayi Akang.
Tapi saya tidak pernah mencintai kamu, Jamila.
Dan kamu harus ingat.
Jangan sampai ada di pikiran kamu untuk membunuh Ratih.
Kalau sampai hal itu terjadi, maka saya tidak akan pernah mengampuni kamu.
Mulai dari saat ini, buanglah ilmu hitam dari dalam tubuh ibu.
Karena dengan mempertahankannya, maka tidak akan ada kesenangan dalam kehidupan kita.
Dan begitu Allah murka, maka selalu bencana akan datang dalam kehidupan kita.
Dan begitu juga orang-orang yang bersekutu dengan kekuatan gaib.
Baiklah, saya akan membuang semua ilmu saya.
Tapi ingat satu hal.
Jangan karena saya ataupun orang lain.
Tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi kita belum menyelesaikan suatu masalah.
Kalau Nyi Jombrang dan Nini Pelet belum mengakui telah menyantet Lastri dan Pak Husin.
Lalu siapa pelakunya?
Jangan sedih terus dong.
Ikhlasin, terima semua dengan lapang dada.
Kan di sini ada Bang Sani.
Nanti Bang Sani hibur deh ya.
Sini.
San, kita keluarkan.
Wala fis sama'i wa huwas samiul.
Aduh, apaan tuh?
Udah tenang, nggak apa-apa lu ah.
あっち行った。
Kamu bersekutu dengan iblis.
Itu dibenci oleh Allah.
Masih ada waktu untuk bertobat.
Sekarang sebaiknya kamu cepat bertobat.
Atau kami sendiri akan menghancurkan kamu.
Benar-benar keras kepala kamu ya.
Dikasih kesempatan bertobat malah melawan.
Keterlaluan kamu, Jumadi.
dikasih kesempatan bertobat
semoga kamu indonesia
Kalian semua mati!
cepetan lah ya allah
Innalillahi wa inna.
Raji'un. Astagfirullahaladzim. Lamanya kegedean perut. Hah? Masa kalah sama nenek-nenek nih? Ayo cepetan. Nah, ini pertunjukan habis nih.
Maafkan hambamu ini.
Hamba terpaksa melakukannya, ya Allah.
Wah, telat deh.
Pada lelet sih jalannya nih.
Wah, bener-bener lu berdua kelewatan.
Bu, Jamila.
Adalah contoh orang berbuat kejahatan di dunia.
Siapa yang menuai badai, dia yang memetik hasil.
Ingat.